Saya mau kembali misalnya ke pertandingan paling terakhir, Pak Erick. Ada dua pemain naturalisasi yang tidak bisa hadir.
Apakah Pak Erick juga melihat ketidakhadiran mereka di timnas itu menjadi faktor tim kita tidak tampil prima, tidak bisa menang waktu itu?
Saya rasa kalau kita selalu membentuk sebuah tim sepak bola tergantung sama satu dua pemain, saya tidak percaya itu.
Pemain pengganti Dewangga bermain sangat baik.
Kan Dewangga dipanggil akhirnya, ya kan, sangat baik gitu.
Jadi saya melihat ya kalau kita mau sukses ya tim sepak bola ya harus memang punya kualitas 11 pemain yang sama.
Plus kalau kita mau standar Asia level 8 besar, 6 besar, tim cadangannya pun 11 yang sama.
Tidak boleh terlalu terlalu besar. di dalam sepak bola
Ada kumulatif kartu kuning.
Kan Ridho nggak main karena kartu merah.
Artinya terus kita mau ngeraung-ngeraung, mau gali-gali tanah.
Kita udah kirim surat ke AFC mempertanyakan, ya kan, ya dijawabnya ya that's the regulations.
Jadi ya memang ya kita harus punya yang selalu saya bilang 2 kali 11 untuk tim inti.
Waktu Pak Erick mengatakan betul.
Sebenarnya filosofinya bahwa main bola itu bukan cuma satu dua orang, tapi ini tim.
Ini Pak Erick ucapkan ketika timnas melawan Irak.
Ketika semua orang bilang ini pastinya menang dan kita bisa menempati peringkat ketiga waktu itu.
Dan memang banyak analisa pengamat bola mengatakan pemain Marselino bermain cukup egois.
Nah, perkataan Pak Erick itu kemudian diasosiasikan ini pasti Marcelino.
Pak Erick bisa juga memberikan klarifikasi.
Saya tidak menembak figur satu dan lainnya.
Kata-kata bahwa kita bermain bukan dua pemain, ada 11 pemain sebelum pertandingan atau beberapa pertandingan selalu saya ingatkan.
Karena saya percaya ini permainan tim.
Dan tidak menunjuk pada Marcelino.
Dan gini, kita harus juga biasakan bahwa pemain sehebat apa pun.
Ada kondisi yang dia maksimal dan ada yang tidak maksimal.
Manusia, bukan robot gitu.
Dan ini yang saya berharap kita juga jangan menghakimi para pemain-pemain ini yang masih muda.
Yang ini generasi emas Indonesia yang akhirnya kalau kita hakimi, generasi ini habis.
Dan generasi ini belum tentu lahir lagi 10.
Saya cukup ikut bisa merasakan apa yang dirasakan Marcelino.
Makanya dia kemudian ada di sosial media dibilang negeri yang lucu begitu.
Karena usia mereka juga mungkin belum.
Jadi saya juga nggak mau apa gini lah, kita jangan jadi juga pihak-pihak yang gampang menghakimi.
Kasian lah, karena semuanya ini mereka itu ya bayangkan udah satu bulan lebih.
Tidak lebaran, tidak bertemu keluarga, ya, makan sama Coach Shin Tae-yong tuh makannya ya disiplin.
Ya, bukan goreng-gorengan, bukan bebas ya, enggak.
Jadi ya kita juga mesti empati dengan pemain-pemain ini.
Dan kalau kita, kenapa saya juga, saya bilang saya capek bolak-balik ya.
Saya hadir sama mereka itu karena ya saya merasa saya sebagai bapak mereka yang harus ada bersama mereka gitu loh.
Kalau melihat memang animo masyarakat supporter nobar diadakan di mana-mana sampai harus dibikin karena untuk memfasilitasi keinginan pecinta bola untuk menonton.
Tapi yang juga terjadi pada saat melawan Guinea kan juga Pak Erick saya lihat sampai memposting dua kali soal rasisme.
Itu sebuah message yang penting karena Pak Erick takut kita malah jadi dipermalukan di dunia internasional.
Atau apa yang membuat Pak Erick gerak cepat untuk mengatakan
Stop rasisme dan kita tidak mengenal segala bentuk penghinaan rasial.
Tidak, karena waktu saya jadi ketua PSSI, ada juga di sebuah wawancara.
Ada waktu itu juga isu bagaimana Pak kita sesama anak bangsa pun, ya memang kita dari timur warna kulit berbeda, kita pun di Liga Indonesia ada isu rasisme.
Nah, ini yang saya bilang kita harus lawan. Tidak hanya di luar negeri, tetapi di dalam negeri apalagi gitu.
Jangan juga sepak bola ini memecah belah bangsa gitu.
Ini kan kita udah buktikan. Habis politik, habis pesta demokrasi, sekarang masyarakat Indonesia bersatu dengan bola.
Itu kan yang saya bilang. Ini bukan kita bicara apa-apa ya, ini kita realita gitu.
Jangan juga bola ini ya dijadikan juga pemecah bangsa ini yang kita harus kembali tadi sama.
Indonesia ini, saudara-saudara kita dari timur pun ya sama sama kita.
Apalagi ya ini konteksnya di internasional.
Pak Erick cukup kaget nggak bahwa memang kelakuan netizen kita kalau sudah
Tapi kalau sampai masuk.
Ke isu rasial. Enggak, saya nggak kaget karena saya juga tahu bagaimana dinamika di netizen gitu.
Ya, saya apresiasi kritik mereka, tapi juga saya ya harus mengambil posisi.
Karena ini koreksi yang harus kita lakukan.
Ini tadi yang seperti Pak Erick katakan, kalau kita ingin timnasnya naik kelas, pemain bolanya naik kelas, supporternya juga harus naik kelas.
Jangan juga nanti pulang ya kan males latihan, kan udah ranking 4 ya kan.
Karena ini benar-benar manusia ya.
Pak Erick, waktu melawan Guinea itu kan juga ada Gianni, Presiden FIFA.
Orang langsung melihat, wah, Pak Erick manggil.
Saya terus terang, saya shock, saya surprise.
Orang-orang FIFA nggak ada ngasih tahu, ya tiba-tiba dia datang, ya saya peluk.
Ini kan pertandingan yang maaf seharusnya nggak ya di level FIFA itu jauh sekali.
Tapi seorang presiden FIFA datang sebenarnya untuk apa, Pak Erick?
Ya mungkin saya menebak-nebak.
Dia ingin mengirim signal bagaimana dia percaya kalau sebuah negara serius membangun sepak bolanya.
Dan dia sampaikan itu kan kalau dilihat dari tiga kali dia ditaruh di sosial medianya.
Memang dia menceritakan transformasi sepak bola di Indonesia.
Karena buat Presiden Gianni saya rasa satu tahun yang dialami.
Kita juara SEA Games setelah 32 tahun.
Lalu kita tuan rumah U17 sukses.
Tim U17 kita dua kali seri satu kali kalah lumayan ya kan.
Nah, terus kita lihat juga pertama kali kita Piala Asia senior team setelah 17 tahun masuk.
Masuk juga 16 besar pertama kali.
U23-nya ya mungkin dia sebagai presiden FIFA mengharapkan ya inilah Indonesia yang kita mau.
Jadi itu bukan karena Pak Erick yang undang atau message bahwa ini sebuah contoh.
Kalau sepak bola digarap dengan baik bisa jadi seperti ini.
Orang mengira begini, wah ini presiden FIFA, obrolan para pencinta bola.
Atau supaya wasitnya nggak main-main.
Kenapa ketika pemain menyampaikan saya.
ABC kan saya langsung selama ini Indonesia dianggap AFC juga anak baik.
Ya, saya di setiap pertandingan saya protes.
Ya, kan lucu kalau ketua PSSI dikasih kartu kuning di lapangan kayaknya belum ada gitu.
Jadi saya minta tertulis sesuai dengan prosedur.
Ya akhirnya jawabannya tidak memuaskan, ya paling tidak kita by the rule.
Karena di pertandingan kemarin drama demi drama itu wasit dianggap tidak fair.
Saya ingin tanya pada Pak Erick yang jauh lebih jauh lagi, PSSI bisa apa?